Sekitar saya ini lagi banyak batu-batuannya. Keren banget.
Mie-nya teksturnya beda banget sama mie yang lain.
Ini ayam Bangka layak untuk kita coba.
Mumpung lagi ada di Bangka.
Pulau Bangka memiliki pesona yang tak kalah cantiknya dengan Pulau Belitung.
Munculnya pantai-pantai baru di Bangka tetap tidak mengalahkan cantiknya pantai yang sudah ada.
Ada Pantai Matras dan Pantai Tongaci.
Keduanya berada di Kecamatan Sungailiat.
Hanya 1 jam jarak tempuhnya dari kota Pangkal Pinang.
Pantai Matras merupakan salah satu pantai ombak landai berpasir putih halus.
Sepanjang 3 km.
Berlatar belakang pepohonan kelapa, batu granit, dan aliran sungai alami.
Terletak di Desa Matras, Kelurahan Sinarjaya, Kecamatan Sungai Liat.
Di sini ada sungai, aliran sungai alami yang membentang seperti ini, namanya Sungai Matras.
Dan bisa digunakan oleh anak-anak yang ingin berenang ketimbang harus berenang di laut.
Dan kalau tidak sedang musim panas seperti sekarang ini,
Aliran sungai dari Sungai Matras ini akan menyambung.
Ke Pantai Matras.
Seperti ada pertemuan seperti itu.
Dan karena ini adalah sungai, saya penasaran.
Rasanya air tawar apa air asin atau payau?
Saat akhir pekan, pantai ini dipadati pengunjung karena selain mudah dijangkau,
Juga murah dari segi biaya berekreasi.
Dari pintu gerbang menuju Pantai Matras terdapat beberapa bilik pantai.
Meskipun aksesnya cukup sulit, tetapi memiliki panorama yang indah.
Dengan batu-batu granit raksasa menghiasi pantai.
Masih di Pantai Matras, tapi ini adalah hidden spot.
Yang sekarang sekitar saya ini lagi banyak batu-batuannya.
Keren banget, sumpah.
Gak pernah ketemu beginian di Jakarta.
Mau lihat nggak? Mau lihat nggak?
Tuh kan, cakep banget.
Pantai yang menjadi spot tersembunyi ini kerap menjadi pilihan beberapa komunitas untuk berkumpul.
Berenang, memancing, dan menghabiskan waktu hingga senja tiba.
Lalu saya bergeser sedikit ke Pantai Tongaci.
Masih di Sungailiat.
Di pantai ini sudah dikelola menjadi lokasi wisata yang disebut The Locomotive.
Ada sejumlah spot foto dan permainan adrenalin yang bisa dinikmati pengunjung seperti flying fox dan jet ski.
Ada juga kawanan penyu yang dikonservasi di pantai ini.
Namun tidak disarankan untuk berenangnya karena ombak lautnya cukup besar sehingga bisa membahayakan.
Sudah siang, saya kembali ke Pangkal Pinang untuk menyantap mie goba.
Mie yang namanya diambil dari salah satu kabupaten di Bangka Tengah ini rasanya gurih dengan kuah ikan tenggiri yang khas.
satu porsi mie goba berbeda
satu porsi mie goba berbeda
Satu porsi mie koba berisi.
satu porsi mie goba berbeda
Toge, seledri, dan bawang goreng, serta telur rebus sebagai pilihan.
Seporsi mie koba harganya cuma Rp13.000.
Mie-nya teksturnya beda banget sama mie-mie yang lain.
Dan untuk bisa memberikan kelezatan yang lebih sempurna, saya mau kasih jeruk kunci. Ini dia, jeruk khas dari Bangka. Oke, kita cobain ya. Beneran, jeruk kuncinya bikin mie koba ini jadi kuahnya seger banget. Saya sebenarnya bukan tipe yang suka
Selain kuah ikan tenggiri yang membuat mie koba ini berbeda dari mie Bangka adalah.
Di pabrik mie di Koba Bangka Tengah.
Tepung terigu, tepung soda, air, dan garam.
Membentuk mie yang teksturnya pas untuk kuah ikan.
Sudah generasi yang ketiga, Mikoba mempertahankan pembuatan tradisional.
Untuk menjaga cita rasanya.
Berat nggak sih, Pak, kayunya?
Enggak enteng kok. Mau nyobain?
Ini di sini.
Susah banget, Pak.
Nyerah, Pak, nyerah.
Setiap hari pabrik mie ini membuat 30 kg mie koba.
Untuk melayani dua kedai mie yang ada di Koba dan Pangkal Pinang.
Kuahnya. Mie-nya juga beda mie-nya.
Ini kan kalau di Bangka ini banyak mie, ada mie telurnya ya.
Ada mie biasa.
Tapi ini mie-nya agak kejep gitu.
Jadi pas banget kalau dibikin mie kobak dengan kuah seperti ini.
Menjelang sore hari, Bangka diguyur hujan deras.
Setelah kemarau panjang yang melanda wilayah ini.
Suasana ini membuat saya lapar lagi.
Masih di Pangkal Pinang, mampirlah saya ke kedai Tahu Kok.
Kelezatan kuliner khas Bangka satu ini patut dicoba loh.
Satu mangkok tahu kok berisi bakso ikan rebus.
Fukien isi bakso ikan yang disiram dengan kuah kaldu kedelai yang panas.
Lagi-lagi ada jeruk kunci yang bakal menambah kenikmatan semangkuk tahu kok.
Di sore hari yang dingin.
Tahu kok ini sudah sejak lama menjadi santapan bagi kaum Cina Bangka.
Dan di sini merupakan menu yang halal karena mengandung ikan tenggiri.
Dan juga mengandung

tak hanya tahu kok tahu kok ini juga mengandung tahu

Mumpung lagi ada di Bangka.
Tahu Kok Yen Yen juga menyuguhkan mie Bangka yang rasanya jauh berbeda.
Dengan yang saya makan di Jakarta.
Mie Bangka berwarna coklat seperti mie yamin.
Tapi gurihnya tiada tara.
Membuat saya kalap tak sadar sudah menyantap habis 3 porsi makanan siang hari ini.
Mikoba dan Tahu Kok, serta Pantai Matras dan Tongaci.
Hanyalah sebagian kecil keindahan.
hanyalah sebagian kecil keindahan tahu kok

Masih banyak pantai dan wisata Pulau Bangka lainnya.
Yang tidak kalah indah dari Pulau Belitung.
Desi Aritonang.
Warsa, Bangka.